Obesitas beresiko dua kali lipat mengakibatkan terjadinya serangan jantung koroner, stroke, diabetes mellitus, dan hipertensi atau tekanan darah tinggi.
Kondisi itu tentu berbahaya apalagi bagi anak-anak.
Nah, untuk membahas bahaya obesitas pada anak, kami telah terhubung dengan dokter spesialis gizi klinik, ada Sindiawati Pujiati.
Selamat pagi Dokter Cindy.
Iya, selamat pagi.
Iya, dok, ini kalau misalnya kita membahas terkait dengan bahaya obesitas pada anak ya, tentu orang tua ya nampaknya harus diperingati ataupun coba diingat-ingat apa-apa saja kira-kira hal-hal yang bisa menyebabkan obesitas pada anak.
Sebetulnya hal apa aja sih dok yang biasanya itu sering kali dilupakan oleh orang tua ya, apalagi pada saat anak sudah mulai masuk masa-masa MPASI?
Jadi gini, ada satu hal yang kita perlu perhatikan adalah asupan makanannya.
Kalau anaknya memang cenderung berat badannya makin naik.
Makin naik terus sampai di atas ada grafik pertumbuhan anak di situ ya.
Kalau ke dokter anak, coba bawa ke dokter anak untuk diperhatikan apakah ada masalah di kesehatannya di situ.
Dan mungkin untuk makanannya perlu diperhatikan, jangan misalnya anaknya udah kelebihan berat badan, diberikan tetap makanan yang mungkin dalam tanda kutip anti kalori.
Jadi misalnya makanannya yang tinggi gula, nah itu mesti hati-hati.
Sebaiknya itu dihindari.
Jangan makanan yang juga tinggi lemak jenuh atau goreng-goreng.
Jadi usahakan supaya makanan yang diberikan itu bukan dalam bentuk yang goreng-goreng.
Bukan dalam bentuk kue-kue atau cake-cake.
Juga bukan dalam bentuk minuman yang mengandung tinggi gula atau minuman yang mengandung tinggi lemak misalnya gitu.
Hal tersebut jangan diberikan.
Jadi dia diberikan makanan yang sesuai dengan kebutuhannya dia.
Sumber karbohidratnya dipilihkan yang kompleks.
Jadi bukan gula.
Misalnya diberikan nasi merah, roti gandum, havermut.
Jadi dilihat tahap-tahapan kemampuan makannya.
Jadi kan ada tahapan-tahapan dia makannya boleh apa, boleh apa, boleh apa.
Tapi diusahakan untuk memilihnya ke arah yang lebih kompleks.
Kemudian diusahakan juga ada tetap kandungan protein yang cukup.
Terserah proteinnya mau dari ikan atau ayam atau telur atau tahu tempe.
Itu adalah sumber protein.
Dan juga mesti disesuaikan dengan usianya.
Jadi tahapan-tahapan pemberian makanan tersebut.
Nah, kemudian sayur.
Saya perlu diperkenalkan juga.
Karena kenapa? Sayur itu mengandung serat dan kalorinya tidak tinggi.
Dan dia bikin kenyang.
Sehingga kalau diberikan tambahan sayur, dia akan kenyang lebih lama.
Habis itu ditutup sama buah.
Sebaiknya dalam bentuk yang kalau misalnya dia udah bisa makan.
Makan yang utuh.
Jadi maunya bentuk utuh.
Jangan dalam bentuk yang jus jus jus cuman air.
Karena dia tidak merasa kenyang kalau cuma minum.
Kalau dia makan, dia berasa kenyang.
Karena kalau di jus itu berarti dia kalori tetap ada.
Tadi udah akhirnya minum.
Jadi dia mungkin cepat diserap di usus.
Jadi cepat bilang lapar lagi.
Jadi selain makanan itu sebaiknya memang tetap lengkap.
Lemaknya juga jangan yang dalam bentuk goreng-gorengan atau santan-santan.
Jadi makanan itu mungkin paling ditumis, di steam, di sup, dipepes.
Itu kita pakai bumbu masakan Indonesia.
Jangan yang goreng-goreng dan santan.
Proteinnya juga jangan yang bentuknya berlemak gitu.
Misalnya kalau ikan daging, daging jangan yang berlemak.
Atau kalau misalnya ayam, kulitnya kita angkat.
Jadi sehingga kandungan lemak di makanan tersebut tidak berlebihan.
Kita bisa juga menyarankan untuk dapat lemak bagus bisa dari ikan laut.
Kemudian cara masaknya jangan digoreng.
Mungkin lebih ke arah itu.
Dr. Cindy, kalau kita merujuk pada kasus-kasus yang terjadi belakangan ini.
Ini kan terjadi pada bayi, kemudian juga batita dan juga balita ya.
Yang obesitas berat badannya luar biasa.
Lebih dari standar yang ditentukan begitu.
Artinya mereka ini kan anak yang menderita obesitas tidak mengerti apa yang harus dimakan.
Tapi artinya ini full tanggung jawab orang tua ya dok?
Iya, jadi peran keluarga itu penting sekali.
Mungkin dari orang tua, kakek neneknya, mungkin kakaknya, om dan tantenya.
Itu perlu diberikan pengarahan.
Kalau memberikan makanan jangan sesuatu yang hanya gula.
Ada sesuatu yang kuah, sesuatu yang manis.
Jadi lebih ke
Bahan makanan yang dia butuhkan.
Karbohidrat kompleks yang tadi ya.
Protein, ada sayur, ada buah.
Dok, kalau untuk penyakit-penyakit yang bisa dirasakan oleh anak.
Itu yang diderita oleh anak karena obesitas.
Itu sebetulnya sama ya dok ya?
Seperti bahaya obesitas pada orang-orang dewasa.
Dan kalau anak sudah berlebih nih dok, berat badannya.
Apa yang harus dilakukan oleh orang tua?
Mungkin pada anak mungkin belum terlihat gejalanya mungkin.
Atau stok udah ada ya.
Tapi resiko itu tetap naik ya.
Seperti tadi ya, diabetes, sakit jantung, semuanya.
Itu akan makin meningkat.
Tentu saja peran orang tua sangat penting.
Untuk mengarahkan anak tersebut pengenalan makanannya itu apa.
Jangan pengenalan makanannya misalnya lebih ke arah kue-kue atau minuman manis atau jajanan.
Tapi berikan anak tersebut pengenalan makanan.
Memang makanan yang mereka butuhkan.
Dan mungkin disarankan untuk menghindari makanan-makanan yang bergoreng, bersantan.
Daging-daging mengandung tinggi lemak jenuh.
Itu semua sebaiknya dihindari.
Jadi peran orang tua sangat penting.
Dan nggak ada salahnya juga mengajak anak tersebut untuk jalan, berolahraga, aktivitas fisik.
Baik dalam bentuk permainan atau apa pun juga.
Jadi selain dari makanannya kita perhatikan, juga olahraganya atau latihan fisiknya.
Dan hal lain ya tentu saja bawalah anak tersebut ke dokter anak.
Cari apakah dari anak tersebut.
Dr. Cindy, ini juga ada tantangan lain, bahkan tidak hanya untuk anak-anak.
Bahkan untuk saya sendiri, dokter.
Makanan sehat ini kan cenderung dianggap tidak enak gitu, Dok.
Bagaimana untuk bisa.
Berdamai dengan yang namanya lidah kita, Dok?
Jadi makanan yang sehat belum tentu tidak enak.
Karena bumbu-bumbu Indonesia banyak banget.
Mau ditambahin kunyit, jahe, lengkuas, silahkan.
Garam pun boleh, tapi jatahnya mungkin kebutuhan kita.
Pada orang dewasa sekitar 1 sendok teh per hari ya.
Jadi tetap berasa enak.
Mau tambahin merica, bawang putih, bawang merah, silahkan.
Bisa menjadi enak dengan kita berikan bumbu-bumbu masakan kita.
Nah, cara makan bergoreng-goreng tadi.
Dan mungkin dengan bertahap kita membatasi, menghindari, membatasi, menghindari.
Akhirnya kita akan terbiasa.
Apalagi dari kecil ya, harusnya sih ya.
Kebiasaan itu akan lebih mudah ditularkan ya.
Lagi dari orang tua ya, betul ya dok ya?
Tapi dok, ada tidak dok ide nih?
Untuk para orang tua misal.
Makanan yang sehat tapi enak juga nih dok.
Yang bisa diberikan untuk anak-anak?
Ya, jangan lupa sayur itu perlu diberikan.
Karena kalau tanpa sayur.
Tentu saja dia jadi penyerapannya lebih cepat gitu.
Kalau ada sayur kenapa jadi lama?
Dan dia bisa kenyang lebih lama.
Tidak.
nah cara makanan bisa dipotes
Dipakai.
Kemudian di itu.
Ya, jadi itu juga bisa diberikan dalam bentuk seperti itu.
Ya, baik dok.
Sepertinya koneksinya kurang baik, dok, di akhir.
Tapi tentu tadi ya.
Di sup, kemudian intinya pasti ada banyak.

Sekarang kan banyak banget referensi ya, Dok.
Yang paling penting jangan lupa untuk konsultasi ke ahlinya.
Ke dokter anaknya ya dok ya.
Supaya lebih tahu bagaimana kondisi anak-anak.
kalau ada yang sudah pasang
Kalau anak dikonsultasikan ke dokter anak, kalau dia udah ke dokter.
Untuk sementara terima kasih Dokter Cindy Pujiadi.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.